Uniknya bisnis pop art yang eye-catchy bukan hanya bisa memperindah ruangan.
Tapi tulisan dan gambar yang ada di dalamnya bisa memberikan rasa tersendiri bagi orang yang melihat.
Seorang pebisnis muda berusia 36 tahun yang tidak memiliki background pendidikan di dunia seni bisa melihat peluang bisnis pop art.
Ikon populer art atau pop art adalah seniman Andy Warhol dari Amerika Serikat.
Pop art mengambil visual yang populer dari media massa, mulai dari koran, TV, iklan, hingga artis ternama.
Pop art mulai dikenal pada tahun 1950-an di Amerika dan Eropa.
Dan akhirnya mendunia.
Masyarakat kelas menengah Jakarta pun mulai akrab dengan pop art, terutama dalam 10 tahun terakhir.
Pelan namun pasti, bisnis pop art di dunia kreatif membentuk pasarnya tersendiri.
Apalagi banyak warga kelas menengah ke atas di ibu kota yang menjadikan dekorasi ruangan sebagai kebutuhan yang harus dipenuhi.
Inilah alasan Dedi Satriawan berani terjun ke bisnis dekorasi ruangan.
Dan mendirikan Stripe Store pada 2013.
Stripe Store berfokus pada bisnis home decor atau dekorasi rumah yang kental dengan nuansa pop art.
Bisnis ini lahir dari kegemarannya mendesain.
Desain awal yang ia ciptakan sendiri di rumah ternyata disukai pasar.
Itu ide awalnya dari mana?
Ide awalnya dari rumah sebenarnya.
Jadi saya emang suka bikin sesuatu yang beda dari sebelumnya.
Dan akhirnya setiap saya bikin, teman-teman pada, wah ini seru nih.
Beli di mana, bikin di mana?
Akhirnya dari situ mulai beraniin diri untuk bikin.
Satu tahun berjalan, Dedi telah membuka tiga cabang Stripe Store yang tersebar di pusat perbelanjaan ibu kota.
Awalnya Didi hanya menciptakan 10 desain per minggu untuk 1.000 jenis produk.
Namun karena permintaan pasar yang tinggi, ia menciptakan 50 desain per minggu dan menghasilkan 6.000 produk per bulan.
Produk Stripe Store bervariasi.
Mulai dari wall art hingga furniture.
Harga produknya mulai 60.000 hingga 1,5 juta rupiah.
Melihat masih sedikitnya pesaing di bisnis ini, Dedi mengambil kesempatan dengan membuka toko pertama Sprite Store di pusat perbelanjaan.
Deddy mengamati pola pengeluaran masyarakat terpusat di mal-mal besar.
Masih tetap mau buka di mall-mall ya?
Karena sebenarnya pelajarannya adalah kalau mau jualan.
Buka toko harus di pasar.
Which is sekarang trennya adalah pasar itu ya mall itu daerah orang untuk belanja.
Apalagi di Jakarta khususnya, orang tuh udah sangat terbentuk untuk apa-apa tuh harus ke mall dan belanja di mall.
Jadi marketnya ada di situ sih sebenarnya.
Gimana tuh strateginya untuk tetap bertahan di tengah-tengah ya pastinya.
Persaingan mulai.
Mulai semakin banyak gitu.
Kita nge-build nggak hanya produk, tapi kita nge-build brand.
Kita coba untuk customer tuh datang ada pride untuk ketika harus beli produknya di Stripe.
Samping product development kita jalan terus. Kita akan bikin apa lagi, bikin apa lagi.
Dan quality sih tentunya.
Selalu berusaha untuk upgrade quality-nya.
Strike bukan merek dagang pertama.
Yang dibuat Dedi. Sebelumnya ia memiliki dua merek lain dalam kategori fashion.
pasti cukup bagian yang muncul dari dunia li eru sanacra tyres almatin

Sama. Brand pertama yang

Dedi sempat.
Bekerja di perusahaan.
Langkah awal terjun ke dunia bisnis tak berjalan mulus.
Empat kali ia membangun brand, empat kali pula ia gagal.
Bisa diceritain nggak kenapa bisa belum berhasil, apa kurang?
Berarti kan banyak pelajaran juga yang diambil dari situ kan. Banget, banget.
Pengalaman kerjanya juga beda banget ketika di advertising sama di bikin bisnis.
Itu dua hal yang sangat beda sih.
Jadi Bedanya dari sisi flow, dari sisi bidang semuanya beda. Perbedaannya adalah?
Ketika di agensi kan emang benar-benar udah ada job desk dan.
Jelas. Ketika di bisnis dari A sampai Z harus pikirin sendiri kan.
Itu berjalan 6 bulan atau 1 tahun itu fail.
Jadi bikin brand nggak jalan, akhirnya bikin lagi yang kedua.
Tapi mulai belajar sekolah pertamanya nih.
Pada mulai dapat poin kenapa ya kemarin failed, bikin brand kedua.
Ternyata masih belum.
Bikin yang ketiga juga masih belum.
Bergerak tapi belum benar-benar yang bisa maksimal.
Nah, akhirnya baru brand kelima yang Just for Kids itu baru dapat momentumnya.
Kegagalan memberinya pengalaman berharga.
Trial and error merupakan hal yang penting untuk menguatkan bisnis.
Selain itu, tekad untuk terus berusaha menjadi nilai penting bagi Deddy.
Bukan hanya menjual dan memproduksi.
Ide kreatif dan inovasi.
Distribusi hingga pelayanan konsumen harus dipikirkan dan direncanakan secara matang.
Hal-hal tersebut diperlukan demi mengurangi kegagalan.
Perbaikan-perbaikan apa saja yang udah dilakukan?
Contohnya adalah kayak gini, pas bikin koleksi dulu di awal.
Ada faktor keterbatasan modal pastinya.
Bikin desain, 10 desain misalkan gitu ya.
Ternyata dari 10 itu yang penjualannya bagus hanya dua.
Akhirnya nggak ada strategi sebenarnya, nggak.
Nggak boleh putus flow produksi.
Kalau bikin harus ada terus.
Udah gitu channel distribusinya.
Kalau dulu awal-awal mikirnya yang penting murah deh.
Jangan yang mahal tempatnya.
Padahal sebenarnya itu ketika tempatnya murah, tempatnya ngumpet.
Seharusnya nggak akan bagus.
Mulai belajar, oh berarti kalau nyari tempat harus yang paling ramai.

atau besi besi yang vintage

Mereka bisa langsung.
jadi itu sudah jadi hal hal yang menarik
Jauh tuh, oh ini bentuknya seperti kayu yang.
Vintage.
Atau besi-besi yang vintage.

Yang membuat itu memanipulasi.
Itu membuat supaya terlihat seperti kayu vintage.

Cerita Dedi Satriawan membangun Stripe Store.
Sesungguhnya berawal dari rentetan kegagalan bisnis sebelumnya.
Modal awal Stripe Store mencapai 900 juta rupiah.
Di awal bisnis, Didi tak sekedar mengejar break even point atau balik modal.
Laba Strive digunakan untuk biaya produksi membuka toko baru di pusat-pusat perbelanjaan.
Dalam satu tahun, Didi telah membuka tiga toko Stripe di Kelapa Gading, Bekasi, dan Tangerang.
Oke, terus selama berapa lama tuh itu bisa akhirnya balik modal?
Berarti sudah 2 tahun kan yang di PIM itu ya? Ya.
Sebenarnya kalau balik modal, trennya bagus dari awal.
Pas buka trennya bagus.
Tadi yang saya bilang, akhirnya saya nggak terlalu memikirkan balik by rupiah.
Product development harus jalan.
Akhirnya secara cash flow-nya akan kebentuk jadi produk.
Akan jadi store berikutnya lagi.
Awal mula membangun bisnis di tahun 2013, Didi hanya memiliki tiga karyawan, satu orang desainer grafis dan dua staf di bagian produksi.
Pada awal 2016, Tribe Store memiliki total 60 karyawan.
Deddy menyerahkan operasional perusahaannya kepada general manager, sementara ia lebih fokus pada inovasi dan ide.
Untuk selalu menciptakan ide-ide segar di tengah persaingan yang semakin ketat, tim kreatif dituntut selalu berinovasi dan juga peka terhadap tren di masyarakat.
Setiap minggu, Deddy dan tim mengadakan brainstorming untuk memunculkan koleksi baru dari Stripe serta mereview produk.
Secara produknya ada kategori. Jadi misalkan kayak tadi yang saya bilang pop art itu generalnya pop art.
Di dalam itu ada koleksi sih akhirnya.
Kemarin ada Star Wars atau Office.
Tentang temanya tentang office.
Akhirnya kita bikin quotes-quote yang tentang office, tentang toilet office lah, sesuatu yang orang nggak kepikiran.
Oh iya, ini seru juga kalau ditaruh di kantor ya.
Jadi banyak customer kita juga selain untuk di rumah, di office juga banyak banget.

Proses produksi hanya memakan waktu 2 minggu.
Dalam satu minggu, Stripe Store memproduksi sekitar 2.000 produk dan langsung direview satu minggu kemudian.
Produk yang dianggap kurang memenuhi syarat akan diganti.
produk yang dianggap kurang memenuhi syarat akan diganti

Bikin ini kan ini juga bukan sesuatu yang mudah gitu.
Semuanya harus mungkin dari bahan kayunya dan dari warnanya, dari semuanya.
Itu gimana sih cari ininya vendor ya bilangnya? Susah nggak sih?
Jadi semuanya trial and error.
Karena ketika base-nya tadi desain, ketika mulai implementasinya ke kayu, buat saya juga baru.
2 tahun yang lalu saya ngeliat kayu ini masih, ini kayu apa ya?
Belinya di mana ya?
Mempelajari sih, oh ternyata jenisnya gini, suppliernya di sini.
Dan tim dan saya juga ikut ke lapangan untuk nyari.
Oh, ini yang cocok nih, ini nggak cocok, cobain yang ini, fail, coba lagi dan coba lagi.
Dan kita punya sample room.
Di situ kita trial terus bikin apa ya, bikin ini, potong, bikin.
Ah, nggak bagus nih, bikin lagi yuk, coba lagi.
Terus ada quality-nya yang pakai ini ternyata bagus, tapi secara bentuk bagus, tapi secara daya tahannya kurang.
Quality dan desain tadi.
Membentuk tim yang solid bukan hal mudah.
Komunikasi dan sikap saling menghargai menjadi nilai yang selalu dipegang pria kelahiran 1979 ini dalam membangun kerjasama dengan karyawannya.
Pak Des tuh apa pun ide yang kita bisa bicarakan, kita bisa tuangin, itu kalau bisa ya kita langsung jadikan, kita langsung jadiin.
Kita langsung bisa buat itu menjadi sesuatu yang langsung bisa dinikmati.
Cepat, tanggung jawab, dan inovatif.
Untuk saya pribadi, dia benar-benar inovasi, inovatif, family man, terus benar-benar bisa meyakinkan karyawannya untuk do the best.
Terus dia juga enak untuk diajak komunikasi, terus tentang kerjaan.
Tentang discuss semua pekerjaan, dia lebih objektif.
Nggak nganggap anak buahnya itu sebagai karyawan.
Lebih ke keluarga, terus support dalam segala hal.
Motivasi, terus semangat.
Anak-anaknya udah kira-kira ada yang loyo nih, ada yang mulai bosan gitu karena alurnya begitu-begitu.
Tapi ada aja hal yang emang bisa dibangkitin gitu loh.
Dari Pak Dedi ke anak-anaknya jadi semangat lagi.
Entah ngerombak yang lama jadi lebih baru atau ngasilin yang emang grass banget yang baru.
Tapi semua orang bisa.
Jadi ketika mulai jangan terlalu banyak mikirin A B C D-nya dulu.
Jangan mikirin Z-nya ketika lagi.
Di A, mulai-mulai aja ketemu jalanan belok-belok pasti akan banyak.
Dan ya harus fokus di situ sih.
Ganti home decor nggak ganti dalam 3 bulan.
Tapi ternyata setelah kita review ulang.
Enggak sih, marketnya nggak akan habis.
Karena orang masih beli rumah lagi, rumah rumah baru akan muncul.
Dan mereka akan tetap butuh barang-barang yang untuk home decor tadi.
Mungkin sama kayak kulkas, satu orang hanya punya satu kan.
Pasar yang selalu berubah ini cenderung terjadi di kota-kota besar.
Karena karakteristik masyarakat kota yang ingin selalu mengikuti tren.
Tantangan besar dalam bisnis biasanya terjadi dalam rentang waktu 3 sampai 5 tahun.
Saat masyarakat mulai bosan dengan produk dan menuntut perubahan dan juga inovasi.
Selain Stripe Store, Deddy juga memiliki perusahaan lain yang bergerak di bidang fashion.
Strategi ini digunakan untuk menyentuh segmen pasar yang lebih luas.
Dari sisi usia, latar belakang, dan perilaku konsumen.
Ia bisa melakukan promosi silang.
Tapi ada tren.
Ketika brand baru, karakter customer tuh mulai yang exciting.
Jadi kayak Just for Kids di awal-awal ada itu customer masih ngeliat.
Oh, barang baru nih.
Challenge buat pemilik brand adalah nanti ketika di 3 tahun atau 5 tahun.
Ketika orang udah mulai, oh iya udah tahu gitu, udah nggak terlalu exciting.
Di situ butuh mikirin strategi berikutnya.

masa pertama perusahaan tersebut berhasil
masa kedua perusahaan tersebut berhasil
Ratingnya masih tinggi.
Kita udah siap-siap di tahun ketiga, tahun keempat kita harus punya apa lagi ya.
Untuk ini nggak hanya jadi barang baru, ketika udah tahu akhirnya orang nggak mulai.
Itu yang harus di-maintain.
Hingga kini Stripe Store telah memiliki 5 toko.
Empat toko di Jabodetabek dan satu toko di Bandung.
Untuk membuka toko Stripe di luar Pulau Jawa.
Deddy masih mengkhawatirkan soal distribusi serta kualitas produk yang lebih sulit dijaga.
Karena harus menempuh perjalanan yang jauh.
Untuk merengkuh pelanggan dari tempat jauh, Deddy pun membuat website.
Dan kenapa ya berpilih ya.

Jadi ketika semuanya kita lihat bergerak ke arah eranya juga.
Eranya juga berganti ke era digital.
Ya, kita akhirnya harus berusaha ngimbangin dan ngikutin trennya juga.
Dan perkembangannya ya.
Harus kebentuk ketika orang di Jakarta bisa datang ke store.
Di luar Jakarta kan nggak bisa datang ke store.
Kita bisa nge-grab market-market yang di luar Jakarta sih untuk saat ini.
Ini.
Membangun bisnis memang memerlukan keberanian, keseriusan, dan perencanaan matang.
Bukan hal mudah, namun bisa dilakukan oleh semua orang yang mau fokus untuk berusaha.
bukan hal mudah namun bisa dilakukan oleh semua orang yang mau fokus untuk berusaha
Coba, coba, gagal, gagal, terus kemudian baru bisa tahu celahnya.
Bisa kasih masukan.
Tapi semua orang bisa.
Jadi ketika mulai jangan terlalu banyak mikirin A B C D-nya dulu.
Jangan mikirin Z-nya ketika lagi di A.
Mulai-mulai aja ketemu jalanan belok-belok pasti akan banyak.
Dan ya harus fokus di.

Ketika failed, coba lagi, coba lagi.
Kadang banyak orang yang pas coba bisnis A, failed, dia pindah ke bisnis B.
Sebenarnya problemnya adalah dia tuh baru harusnya naik kelas di bisnis yang pertama.
Akhirnya dia pindah ke B, ulang lagi dari awal.
Jadi kalau menurut saya sih ketika mulai yang A, terus aja terus sampai aja.